Tante Farah, udah lama ya kita gak ketemu.
Waduh, sapa meneh iku ya?
Kayaknya wis berumur jauh dari Mbak Reva.
Neng, bengong aja kayak sapi ompong kalah itu.
Adriana nyuruh anak anak Black Cobra.
Untuk nyulik Surti supaya Surti nggak balik lagi ke apartemen.
Supaya si Lastra itu tetap kerja di apartemen.
Buat ngasih informasi buat kita nih.
Jadi pas anak-anak Black Cobra itu nyulik.
Adriana suruh untuk anak-anak Black Cobra.
Antar Surti ke kampungnya lagi.
Jauh-jauh dari Jakarta.
Nah, dilakukan itu semua.
Kalau Surti itu udah sampai ke Jakarta.
Tapi dia dijemput sama pacarnya salah satu tukang ojek.
Nah, Mas B tadi datang tuh.
Untuk nanya kebenarannya sama satpam.
Jadi satpam Adriana suruh untuk bohong.
Pinter juga ide kamu.
Sekarang mama lumayan percaya deh kalau kamu udah mulai pintar.
Nih, salam dulu.
Assalamualaikum, Adriana mau kerja.
Yo, ay, dah, Ma.
Yang pinter ya di kantor.
Wah, kayak anak sekolahan aja.
Yang jambret HP saya, Den.
Mang Diman yakin?
Yan, yakin Dan.
HP-nya warna putih dan.
Itu HP saya, Den.
Balikin HP gua.
Dad, tunggu, Dad.
Hajar aja udah.
Ini handphone Mang Diman ya?
Aduh, ini dompet saya, Dan.
Aduh, ini teh nomor penting, Den.
Termasuk ada nomor surutnya juga.
Kalau gitu kita balik yuk, Mang.
Nanti motor saya dicuri loh.
Cuma KTP sama SIM doang, Dan.
Ya udah Mang Diman.
Yang penting kan sekarang handphone sama dompetnya udah dapet.
Makanan saya teh.
Ada Mang Diman.
Berarti itu belum rezeki.
Yaudah kalau Mang Diman nggak mau pulang.
Boy duluan ya.
Cuman sini aja.
Assalamualaikum.
Apa kabar, Reva? Baik, baik. Tante Farah.
Duduk dulu ya, duduk dulu.
Parah, udah lama ya kita gak
Waduh, sopo?
Iyo, koncone Mbak Reva. Kayaknya wis berumur jauh dari Mbak Reva.
Bengong aja kayak sapi ompong, kalah itu ayam tetangga.
Ya elah, tadi sapi, sekarang ayam. Bener yang mana?
Neng, mau ngerayu ini, sini dong, dirayu.
Buset dah. Begini nih ya, mama mau ngomong dengerin orang tua.
Begini, itu kan si cacing kremi begitu modelnya.
Kira-kira nih ya, kira-kira kalau nggak jadian.
Cus sama si cacing kremi.
Mau enggak kalau Mama jodohin sama orang cakep banget?
Wangi, cowok. Waduh, gantengnya ya, Masya Allah.
Nauzubillah min dzalik. Itu gantengnya ya, kumisnya itu ya.
Satu biji kumis cakep banget itu.
Baunya gak enak.
Maksudnya tuh wangi banget, Mel.
Jarang-jarang ada cowok yang wangi begitu.
Apaan coba mama, lagian belum tentu cowoknya mau sama Meli.
Lah, yang begini nih, yang begini nih.
Eh ya, ini zaman modern. Kemarin mama udah WhatsApp WhatsAppan.
Pura-puranya jadi kamu.
Di handphone kamu gitu pakai. Pura-pura mama jadi kamu, halo sayang begitu.
Udah, mau cowoknya kan?
Ih, mama tuh gak boleh kayak gitu, itu namanya pembohongan.
Masa pakai HP Meli pura-pura jadi Meli?
Mama, Meli itu punya cara sendiri buat mencari cowok yang baik buat Meli.
Yang Meli cintai dari dalam hati Mama.
Meli punya cara sendiri buat menilai cowok yang Meli mau.
Mama tuh gak boleh kayak gitu.
Ya elah, buktinya mana? Gagal maning, gagal maning.
Dapetnya yang longsor kayak gitu tuh, kayak muka si cacing kremi.
Mama, karena Meli punya cara sendiri untuk menilai cowok yang Meli mau.
Bebek Pianin itu deh tertop dari tertop dari tertop.
Yang Meli mau, dia tuh paling bagus, Mama.
Jadi udah balikin HP Meli.
Ya, jangan dimacem-macemin.
Eh, enak aja main balik-balikin.
Gini dah, bagaimana kalau ketemuan dulu, ntar cus begitu mama balikin handphonenya.
Tapi ketemuan dulu begitu.
Tuh anak congornya begitu amat sih.
Dapat dari mana itu mulut begitu?
Eh, Yan, Yan, Yan, Yan.
Duduk dulu dah lu sini.
Lu duduk dulu sini.
Lu kayaknya udah bener-bener kagak mau ngobrol sama gue ya?
Mau lama emang mau.
Lu pan pengen banget nih nikah sambil kuliah.
Jadi mak udah setuju lagi nih kalau Ian nikah sama Meli.
Wah, gitu dong, Ma.
Dari kemarin ini udah langsung aja nikahin Ian sama Meli.
Buset dah.
Dengerin dulu, gue belum kelar ngomong udah menyamber-nyamber aja.
Nih, gue kasih tau nih.
Ini ibaratnya nih ya.
Ibaratnya apa? Ibaratnya apa?
Iya, ibaratnya itu.
Kalau emaknya Meli udah bener-bener kagak mau punya mantu lo nih.
Terus lu bubaran nih sama si Meli.
Ah, enggak ah.
Ian gak mau lah.
Pokoknya Ian harus jadi sama Bebek Melmel.
Masa kagak ngerti ibarat sih lu?
Ian ngerti, Mak.
Tapi Ian gak mau punya pemikiran ibarat-ibarat yang jelek-jelek tentang BBPL.
Udah, emang kenapa?
Kalau lu kagak jodoh sama si Meli.
Terus emaknya kagak ngerestuin lu.
Lu mau gak gue kenalin, gue jodohin sama anaknya temen emak?
Cakep dah, lu pasti demen.